Petugas Satreskrim Polrestabes Surabaya masih melakukan penyelidikan terkait temuan organisasi pecinta satwa.
Animal Hope Shelter yang melaporkan adanya aktivitas jagal anjing di sebuah rumah kawasan Lakar Santri, Surabaya.
Polisi menyebut pemilik rumah jagal mendapat suplai anjing dari seorang rekanan di Mojokerto.
Anjing-anjing yang hendak dibantai untuk dijadikan olahan daging itu berasal dari anjing liar yang tidak bertuan.
AKBP Mirza menyatakan para tersangka terancam hukuman pidana kurungan paling lama 6 bulan.
Membawa penyakit atau tidak.
Jadi nanti kita akan melakukan langkah-langkah penyidikan terkait dengan laporan yang sudah diberikan oleh.
Rekan-rekan tersebut kepada Polrestabes Surabaya.
Empat ekor anjing yang berhasil diselamatkan dari rumah jagal di Surabaya dibawa ke dokter hewan untuk mendapatkan pemeriksaan dan perawatan kesehatan.
Mereka ini yang empat ini sehat semua tanpa ada gejala apa pun.
Kemungkinan kita akan coba cari pemiliknya langsung.
Kalau memang ada pemiliknya, silakan bawa buktinya.
Kalau anjingnya mereka, mana buktinya ini atau surat atau foto saat dia bersama anjing ini atau apa, silakan bawa. Setelah dinyatakan
Sehat, 4 ekor anjing akan dikembalikan ke pemilik. Jika tak bertuan akan dilepas adop atau ditempatkan di shelter khusus anjing.
Tim Liputan CNN Indonesia.